Selanjutnya Presiden Jokowi baru saja tiba di Manila untuk melakukan pertemuan dan dialog ASEAN Summit 2019.
Filipina menjadi tuan rumah ASEAN Summit ke-31 ini yang berlangsung dari 12 November hingga 14 November 2019.
Tidak hanya 10 pemimpin negara dari ASEAN yang akan hadir dalam pertemuan ini.
Tetapi juga para pemimpin dari negara mitra, yaitu Amerika Serikat dan juga halnya seperti Tiongkok.
Segera saja kita bergabung ke Manila, Filipina.
Di mana Jokowi dan rombongan akan hadir dalam ASEAN Summit yang ke-35.
Yang berlangsung dari 12 November hingga 14 November 2017.
Jokowi dan rombongan rencananya akan bertemu dengan sejumlah pemimpin-pemimpin negara lainnya.
Termasuk negara-negara ASEAN dan juga bahkan ada Presiden Trump yang akan menghadiri acara tersebut.
Presiden Republik Indonesia menumpangi pesawat kepresidenan Boeing 737.
Yang memang berkelir warna biru dan putih yang memang menjadi ciri khas pesawat kepresidenan Republik Indonesia.
Nantinya dalam pertemuan ini akan ada beragam topik.
Topik yang akan diangkat seperti halnya isu Laut Cina Selatan serta keamanannya.
Lalu juga ada Semenanjung Korea, terorisme, dan juga isu Palestina.
Kemudian juga akan dibahas mengenai ekonomi bersama dengan nilai perdagangan investasi.
Lalu juga ada pemberdayaan UMKM serta digitalisasi.
Kita lihat sesaat lagi Presiden Republik Indonesia akan turun dari pesawat.
Dan langsung akan disambut dengan berbagai macam atraksi yang dilakukan oleh panitia penyambut dari pemerintahan Filipina.
Untuk menyambut tidak hanya Presiden Joko Widodo, tetapi juga sejumlah pejabat negara maupun pemimpin negara dari negara-negara ASEAN.
Amerika dan juga Tiongkok. 10 kepala negara dan juga kepala pemerintahan, anggota dan juga mitra wicara ASEAN yang akan menghadiri konferensi tingkat tinggi.
Dan juga rangkaian pertemuan lainnya yang dilaksanakan di Manila, Filipina pada tanggal, di sini ada tanggal 10 hingga 14 November 2000.
ktt asean korea selatan dan ktt asean jepang

KTT peringatan hubungan ASEAN dengan beberapa negara mitra ASEAN seperti.
KTT peringatan 40 tahun ASEAN Amerika Serikat, Kanada dan Uni Eropa, lalu juga.
KTT peringatan 20 tahun ASEAN Plus 3, yakni KTT ASEAN China, KTT ASEAN Korea Selatan, dan KTT ASEAN Jepang.
KTT ASEAN India ke-15, KTT ASEAN PBB yang ke-9. Dilakukan di mana ini sebelumnya Presiden Joko Widodo telah menghadiri pertemuan ke-25 pemimpin.
Ekonomi APEC di Danang, Vietnam pada tanggal 10 hingga 11 November 2017. Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana Joko Widodo selanjutnya hari ini dan sudah tiba di Manila untuk menghadiri.
KTT ASEAN yang ke-31. Ini dia Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Iriana keluar dari pesawat menuruni anak tangga.
Di mana turut menyertai Presiden Jokowi dan Ibu Iriana dalam penerbangan menuju Manila.
Ada Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Lalu ada Komandan Paspampres Majen TNI Suwartono dan Dirjen Protokol dan Konsuler Kementerian Luar Negeri KPN Andri Hadi.
Sementara itu, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Telah lebih dulu berada di Manila untuk menghadiri pertemuan tingkat menteri.
Serta mempersiapkan kedatangan Presiden Joko Widodo.
kivi terkena dua cetewa yangipsan
jaka akan menyerang dprk
aling se program energi dari memper capus
Hari kayaknya.
Sebentar.

ya itu tadi atraksi dan juga
Upacara menyambut Presiden Republik Indonesia yang baru saja mendarat di Manila, Filipina.
Jokowi dan rombongan hadir untuk menghadiri KTT ASEAN.
Filipina menjadi tuan rumah ASEAN Summit ke-30.
Yang berlangsung dari tanggal 12 November hingga 14 November 2017 mendatang.
Dan tidak hanya 10 pemimpin negara, bahwa kabarnya ada 20 pemimpin negara yang akan hadir dalam KTT ASEAN ini.
Dari KTT ASEAN yang akan hadir dalam pertemuan ini ada pemimpin-pemimpin negara mitra, yaitu ada Amerika Serikat dan juga Tiongkok.
Dalam pertemuan ini akan ada beragam topik yang akan diangkat seperti halnya isu Laut Cina Selatan serta keamanannya.
Lalu juga ada Semenanjung Korea, terorisme dan juga isu Palestina.
Kemudian juga ekonomi.
Akan dibahas bersama dengan nilai perdagangan, investasi, pemberdayaan UMKM, serta digitalisasi.